Positi.
Sembuh ya.
Pak De.
kamu kaga belakang
Adi. Dia pingsan lagi. Ayo, Adi pingsan. Gimana nih? Coba coba atas bawah.
Atas bawahin tangannya. Atas. Bawah. Sekarang kakinya, sekarang kakinya, kakinya, kakinya. Cepetan, kakinya.
Panggil Ustadz Ridwan.
Kok kamu berhenti?
Di luar kan gelap.
Batang-batang aja yuk.
Takut amat sih.
Yaudah, bareng aja.
Emang enak udah dikerjain.
Aduh, encok dah ini.
Kanan, ke kiri.
Giginya ora usah. Ya, cakep. Kalau bahasa zaman dahulu ini dikatanya ini mopolin muka. Tapi.
Ibaratnya kalau bahasa zaman now sekarang istilahnya ini maskerin. Botoh. Cakep. Ya, hakis. Cakep. Kayak
Ella Latah, artis ibu kota terkenal. Pade, pade, pasti bakalan terenguh-enguh ngeliat saya.
Oh iya ya. Ah, elah saya lupa. Belum bikinin Pak De air kobokan. Astagfirullahaladzim. Maksudnya air.
Minum. Sun, kalau jalan jangan mepet-mepet tuh. Nanti kalau kita kesandung gimana? Kal.
Lo orang gimana sih? Ini tempat gelap banget nih. Aduh. Sun, kalau kamu percaya Allah melindungi kita.
Nggak usah takut. Betul tidak, Kak? Iya betul. Udahlah jalannya. Nggak usah takut. Aduh, aduh. Aduh.
Jangan mepet-mepet kalau jalan, Asun. Kan jadi kesannya.
Hantu. Ilah loh. Jadi takut.
Kepala saya jadi tebel. Setan! Mana setan? Setan! Setan! Setan! Setan! Mana? Setan! Eh.
Nggak kena. Nggak kena. Aduh, aduh.
Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki.
Mata, telinga, mulut, hidung dan pipi.
Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut. Udah jadi.
Jangan diikutin.
Malah diikutin lagi.
Orang keceplosan juga.
Ustadz, ya ini ada apa malam-malam begini?
Kutu siapa, Ustadz?
Jadi nggak stabil nih otaknya nih.
Ini apa? Saya lagi jalan.
Aduh, lagian yang bikin saya Herman.
Itu ya kenapa kalian tuh jam segini?
Malah lari-larian bukannya tidur.
Kalau mau juga.
Tidur sambil lari larian.
Eh, salah juga ya?
Emang Hadi tidur di mana emang harusnya?
Enggak, pokoknya kita nggak tahu.
Tiba-tiba Hadi ada di kamar kita.
Ayo buru-buru kita tolongin Adi.
Sebenarnya saya ini mau ngeliatin Pak D.
Nah, lebih baik Ustadz Musa sama Ustadz Abe aja.
Yang ke kamar anak-anak bagaimana?
Ya, kalau begitu mari.
Sama-sama kita berangkat.
Serem banget dah.
Pakde kok lagi tidur kayak lagi makan.
Ngunyah apa sih itu ya?
Bangun, Pak De.
Eh, lagi tidur.
Saya kata lagi mengunyah sesuatu.
Bangun Pakde, bangun.
Saya bawain air buat Pakde.
Pakde minum ya.
Iya, obat ya.

Aduh.
Enggak.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Pak De. Setan di.
Ada setan.
jika tidak adan
Positif, Pak De. Eh, Pak De, Pak De, itu positif, Pak De. Pak De, itu positif. Oh, positif.

Haikal, mana hadiahnya? Iya, tadi hadiah di Ustaz Musa nih. Ini kepalanya, ini badannya, ini kakinya.
Ini jantungnya, ini hati. Hehehe.
Jantung disebutin hati sekalian usus, ampela, paru, sama pankreas. Yang bener di mana sih?